Nggak boleh ke mana-mana. Tante, Nek, Tante sama Nenek harus percaya. Aku bukan
Sita. Ya, kami tahu, Nak. Tapi boleh kan kalau kamu minta tolong supaya kamu pura-pura jadi Sita?
Untuk sebentar saja lagi.
Bisa melihat Andre seceria.
Dia bisa makan, bisa.
Diam, diam. Jangan pernah mengganggu.
Kalau dia ini adalah istri saya.
Ini belum berakhir, Dewi. Sama sekali.
Belum berakhir. Sita. Saya bukan Sita. Sita, kamu bangun lagi.
Ya Allah, terima kasih ya.
Engkau telah membangunkan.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
Dengar, Mas. Nama saya Dewi, bukan Sita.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
Maaf, Mas. Saya nggak bermaksud.
Jangan ninggalin aku lagi, Sita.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
Jangan tinggalin aku.
Sampai sekarang Anton belum pulang loh, Ma.
Lagi-lagi anak kamu itu bikin masalah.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
Apa kamu nggak punya rasa
Prihatin sedikit saja sama keponakan kamu sendiri.
Kita harus cari Andre, yuk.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
Kalau Sita itu nggak meninggal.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
Kamu jangan bohongin mama dong.
Kamu itu Sita. Saya bukan Sita, saya
Kamu jangan bohong depan mama.
Kamu itu Sita.
Makan malam udah siap.
Andre, kamu pasti lapar sekali.
Nah, kamu sekarang harus makan perkedelnya.
Ini buatan Mama.
Aku udah lama gak ngerasain makanan mama seenak ini.
Dan baru kali ini aku ngerasain.
Mama itu udah tahu kalau Sita itu.
Mau datang ya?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
Saya ingin mengucapkan terima kasih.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
Kamu nggak boleh ke mana-mana, kamu di sini aja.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
Aku bukan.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
Sebentar saja lagi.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
Kalau saya harus mencium kaki kamu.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
Dia bisa tersenyum tidurnya.
Udah, Dewi di sini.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
Ini itu buat kamu.
Sita, ini buat kamu, kamu buka sekarang.
Ma, Sitanya
Semoga kita bisa mesra selalu sampai tua.
Sepertinya laki-laki ini sangat mencintai istrinya.
Andre, kelihatannya kamu sangat lelah sekali.
Gimana kalau kamu istirahat tidur dulu, sayang?
Tapi Sitanya, Ma.
Menemani Andre di kamar sampai tidur ya, sayang.
Jadi kebohongan besar.
Ibarat buah nangka, buah kedondong, orang utan naik andong.
Sekali berbohong.
Tetap berbohong.
Perempuan ini betul-betul mirip dengan aku.
Aku harus tahu apa yang menyebabkan Mas Andre jadi begini.
Sampai jumpa.